Tak cuma soal pengakuan tarif endorse yang mencapai ratusan juta rupiah dalam unggah di media sosial miliknya.
Tingkah pola Syahrini juga selalu cukup menarik perhatian publik.
Kami punya rangkumannya sejumlah aksi Syahrini di sidang hari ini.
Duduk aja, Pak. Berdiri, berdiri. Oh, berdiri. Saya kepanasan, boleh buka jaket nggak, Pak? Pakaiannya sopan nggak, Pak? Ada tangan sopan, Pak. Oke, silakan. Boleh ya? Silakan, boleh.
Kepanasan, itu yang dirasakan Fatimah Syahrini Jailani alias Syahrini saat meminta izin membuka jaketnya karena kegerahan.
Setelah dua kali mangkir, Syahrini akhirnya memenuhi panggilan Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.
Silakan, sini saudara penuntut umum, mana barang bukti yang mau diperlihatkan?
Saudara para terdakwa silakan kalau mau sini.
Gaya penampilan mewah ala Syahrini memang selalu menyita perhatian pengunjung pengadilan.
Syahrini tiba di Pengadilan Negeri Depok dengan diantar Bentley seharga sekitar 9 miliar rupiah.
Lengkap dengan kacamata merek Gucci yang tentu saja dengan harga yang wah.
Dicuplik dari situs resmi Gucci, kacamata yang dipakai Syahrini di Pengadilan Negeri Depok adalah jenis oversized acetate sunglasses with crystal.
Kacamata dengan bahan rangka dari tempurung penyu ini berharga 1.380 dolar atau hampir 19 juta rupiah.
Terima kasih atas kehadirannya di persidangan. Silakan boleh pulang. Sudah selesai.
Bahkan majelis hakim memberikan akses khusus karena makin kegerahan dikerubungi wartawan.
Majelis memberi waktu khusus untuk Syahrini keluar ruang sidang.
Kesempatan ini tentu saja tidak disia-siakan Syahrini.